Kita ke informasi lainnya, tim penyidik unit pidana khusus Polrestabes Palembang resmi menetapkan dua YouTuber prank daging kurban berisi sampah sebagai tersangka.
Keduanya ditetapkan sebagai tersangka karena terbukti menyebarkan berita bohong kepada masyarakat.
Edo dan Diki, dua YouTuber asal Palembang yang membuat video prank daging kurban berisi sampah ditetapkan sebagai tersangka karena terbukti melanggar Undang-Undang ITE.
Dengan memproduksi dan menyebarluaskan berita bohong yang meresahkan masyarakat melalui kanal YouTube.
Menurut keterangan petugas, video prank tersebut merupakan settingan yang ternyata korbannya adalah salah satu dari orang tua pelaku sendiri.
Motif dari perbuatan atau pembuatan video prank tersebut semata hanya ingin mencari popularitas dan subscriber agar menghasilkan uang untuk tersangka.
Polisi juga menyita akun media sosial tersangka dan mengamankan barang bukti berupa ponsel untuk membuat video dan pakaian tersangka. Bang.
Saat membuat video prank.
Kedua tersangka terancam 10 tahun penjara.
Sementara polisi masih memburu dua pelaku lagi yang berperan sebagai perekam video.
Ditempatkan tersangka dan yang bersangkutan sudah kami tahan.
Pasal yang dilanggar yang pertama adalah 14 KUHP.
Pasal 14 KUHP, intinya itu membuat berita bohong dan menimbulkan keonaran di masyarakat.
Ancamannya 10 tahun.
Saya sangat menyesal.
Membuat konten ini.
Do, idenya dari mana, Do? Dari saya sendiri.